Satu korban tabrakan kapal cepat berhasil ditemukan tim SAR gabungan.
Korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Nunukan untuk memastikan identitasnya.
Tim SAR gabungan akhirnya menemukan satu jenazah yang diduga sebagai korban tabrakan kapal cepat.
Yang membawa tenaga kerja Indonesia dari Malaysia.
Satu jenazah berjenis kelamin laki-laki ditemukan setelah tim SAR melakukan penyisiran di perairan Sebatik dan Tawau.
Jenazah tersebut dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Nunukan untuk memastikan identitasnya.
Jenazah ditemukan di dekat Sei Panjang yang masih berada di perairan Indonesia.
Selama pencarian, tim terkendala hujan dan angin kencang sehingga membuat perairan Sebatik bergelombang.
Pencarian korban akan dilakukan hingga 7 hari ke depan.
Dan bila masih dibutuhkan akan diperpanjang hingga waktu yang tidak ditentukan.
Di mana sebelumnya kapal cepat rombongan pekerja bertabrakan dengan kapal dari Sebatik.
Kecelakaan ini mengakibatkan 5 orang dilaporkan tewas.
5 orang hilang, 2 orang kritis, dan 10 orang lainnya menderita.
Luka ringan. Hari ini jam 08.31 waktu Indonesia Tengah, tim menemukan kembali satu orang jenazah.
Jenazah yang diduga salah satu korban laka air, posisi penemuan di perairan Sungai Pancang Sebatik.